Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Akhirnya nama Vino terdaftar pada surat warisan yang terbaru.
Pak Idan. Iya, Pak. Tolong selanjutnya Bapak yang atur ya.
Oke, kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Kenapa sih, Ma?
kenapa sih ma
Apa ada pesan buat saya dari Julie?
Nggak ada tuh Pamilo.
Larasnya juga belum balik ke kantor.
Mungkin Laras yang lebih tahu, Pak.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Ah, pakai mailbox.
Segala lagi.
Kenapa Juli belum hubungin gue juga ya?
Tapi masa sih dia nipu gue?
Pokoknya bagaimanapun caranya gue harus ketemu sama manajer motel itu.
Biar jelas semuanya.
Sasaran sedang menuju ke arah kota, Pak.
Dan saya sedang mengikutinya, Pak.
Pokoknya kamu harus terus laporan ke saya, ya.
Dan jangan sampai kehilangan jejak, ngerti?
Lu tuh bukan tandingan gue.
Pak, Pak, sebentar, Pak.
Selamat siang, Pak.
Bapak manajernya Hotel Sedap Malam itu kan?
Bapak tahu Julia ada di mana?
Saya nggak namanya sama Juli.
Sasaran sedang bertanya pada seseorang.
Pokoknya kamu terus ikutin dia, oke?
Makin jelas kalau Juli dan Mita itu saling kenal.
Dan pasti mereka bersekongkol.
Mungkin ini bisa bantu Bapak.
Juli itu perempuan yang datang ke Bapak.
Untuk minta daftar tamu hotel pada waktu penggerbekan itu, Pak.
Ini hal apa sih sebenarnya?
Waktu itu memang ada yang telepon saya nanyain hal ini.
Nanti malahan Anda menjebak saya.
Pak, tunggu sebentar, Pak.
Yang nelfon itu namanya Juli bukan?
Saya udah lupa.
Itu bukan urusan saya.
Bantu saya, Pak.
Saya butuh informasi ini, Pak.
Ternyata apa yang dibilang Kak Diandra itu benar.
Gue udah ditipu sama Julie.
Gila tuh anak nipu gue 5 juta.
Pavilion ini, pasti kamu sanggup dong. Ya kan? Aku jamin deh.
Kamu merasa aman dan nyaman.
Pasti tetap mahal kan?
Kamu tenang aja.
Kamu bisa bayar setelah kamu gajian kok.
Kok jadi kamu yang ngatur?
Kayak kamu yang punya rumah aja.
Ini rumah siapa?
Kamu yang punya rumah ini?
Ya, bukan punya aku sih.
Lebih tepatnya rumah orang tua aku.
Tapi mereka sengaja nyewain pavilion ini.
Daripada kosong kan mendingan disewain.
Pokoknya kamu tenang aja deh.
Kalau sama aku, harga temen.
Aku bener-bener gak nyangka.
Makasih banget ya, Nu.
Kamu yakin orang tua kamu gak apa-apa?
Kalau aku bayar setelah gajian?
dan orang tua aku pasti ngerti nanti
Kalau aku udah jelasin.
Mendingan uang kamu kamu pakai aja.
Buat bayar orang buat jagain Vino selama kamu kerja.
Benar juga sih kamu, Nu.
Tapi siapa ya yang bisa dipercaya?
Buat jagain Vino.
Gimana kalau Bibi yang dulu kerja di rumahku aja?
Ya udah tua sih.
Tapi kalau untuk jaga anak dia bisa kok.
Aku nggak tahu mesti balas kamu dengan apa, Nu.
Kamu udah baik banget sama aku selama ini.
Makasih banget ya.
Maafin aku juga atas semua kebohongan ini.
Kenapa perasaan aku ikut terluka ya?
Terdaftar pada surat warisan.
ke warisan yang terbaru
Bapak yang ngatur ya.
Oke, kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Kenapa sih, Ma?
Aduh, berapa kali sih Mama mesti bilang sama Papa?
Belum tentu darah daging kita.
Belum tentu darah dagingnya dari Arvino.
Perempuan itu perempuan yang tidak baik, Pa.
Pa, kenapa sih mempertahankan semua keras kepalanya Papa ini?
Kasih dong waktu supaya kita tuh bisa menyelidiki kebenarannya.
Jangan hantam Kroma seperti ini dong, Pak.
Dengar, Ma, dengar ya.
Jadi Papa tidak perlu bukti baru.
Nggak ada masalah.
Yang Mama takut itu cuma satu.
Papa akan menyesal di kemudian hari.
Gimana kalau sampai Kak Diandra tahu mengenai
pak maaf pak
Pak, maaf Pak, tadi di kantor imigrasi antriannya agak panjang.
Jadi saya agak telat, Pak.
Lupa lagi bilang kalau tadi pagi Juli telepon izin gak masuk.
Biarin aja deh.
Besok pagi juga Juli udah masuk lagi kok.
Pak Irwan telepon kakak sudah dari tadi.
Berarti seharusnya meeting kamu juga sudah selesai deh tadi.
Kamu tuh sekarang udah jadi pimpinan perusahaan.
Kasih contoh yang baik dong ke anak buah.
Aku tadi ada urusan, Kak.
Paling-paling urusan kamu itu hal-hal nggak penting seperti ngurusin Mita, ya kan?
Aduh, udah dong, Kak.
Aku lagi banyak pikiran.
Aku lagi banyak urusan ya. Jadi kakak jangan ngomel-ngomel dong.
Apakah itu benar-benar keterlaluan?
Ini ada apa lagi sih,
Papa kalian tuh keterlaluan.
Tega-teganya merubah surat wasiat, memasukkan nama Vino ke dalam surat wasiat.
Mama ini nggak dianggap, omongan mama tuh nggak didengar sama papa kalian.
Ma, maksud papa itu baik.
Vino kan emang berhak.
Ya hitung-hitung sebagai pengganti haknya Kak Arvino.